Anda kembali di Happening Now, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono siang tadi menerima kunjungan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Nah, juru bicara Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra mengatakan pertemuan AHY dan juga Surya Paloh hari ini merupakan inisiatif bersama dari kedua partai.
Hal ini disampaikan Herzaky di gedung DPP Partai Demokrat pada Rabu pagi.
Ia menjelaskan pertemuan keduanya di kantor DPP Demokrat sebagai bentuk silaturahmi yang selama ini terbangun.
Kedua ketua umum ini akan membahas sejumlah isu nasional, di antaranya adalah judicial review tentang sistem pemilu dan juga wacana pembentukan sekretariat bersama atau Sekber Koalisi Perubahan Nasdem Demokrat PKS.
Herzaki juga mengaku pembahasan nama cawapres juga masuk dalam pembahasannya meskipun bukan sebagai topik utama.
Bagaimanapun Pak Surya Paloh ini kan punya jejak panjang juga.
Ya, bersama dengan Partai Demokrat ketika dulu Pak SBY berjuang menjadi capres di 2004 dan kemudian terpilih. Pak Surya Paloh kan ketika itu juga sudah bersama Bapak SBY.
Nah, saat ini tentunya historis ini, jejak historis ini akan dilanjutkan kembali oleh Partai Demokrat dan juga Nasdem, sehingga kita perjuangan ini bisa menemui kemenangan juga kita harapkan di 2024.